Pur, saya minjem helm kamu ya.
Mau ke mana lu, Tis?
Mau tahu aja lu.
Oke dah.
Alhamdulillah, ada cemilan.
Eh, itu bukan buat lo.
Tapi buat Ani.
Hari ini mau ke Senen, Matraman sama Jatinegara.
Aku Senayan sama Pejompongan aja sih.
Oh iya, ntar siang kita makan bareng yuk.
Susah ketemuannya jauh.
Gak usah deh, lagi pula saya bawa bekal.
Saya duluan ya.
Maaf beh, saya belum mau ngojek.
Saya mau sarapan dulu di warung Pomumun.
Ntar aja makannya.
Anterin gua dulu, ya.
Jadi lu kagak mau.
Kopiah gue yang bicara.
Pamit dulu ya.
Minta diantar Amin aja.
Aminnya udah pergi.
Mau ke mana lu, Tis?
Mau tahu aja lu.
tidak terlalu banyak

Gak usah lu umpet-umpetin juga, gue gak bakalan minta. Maaf Kang Pur, bukannya saya pelit. Tapi
Kuenya cuma ada satu. Bisa meren, nggak dibagi. Ambel. Ojek, Bang. Ke mana, Bang? Biasa, ke Rawa Bebek 14. Ayo.
Mau beli apa di Tanah Abang? Gua ulang tahun. Emangnya siapa yang ulang tahun, Beh? Cucu gua.
Tis. Bobby. Bukan. Ron Ron. Bukan. Ayo.
Kata bapak saya, jangan sekali kali main tebak tebakan sama orang tua.
Pamali. Berarti bapak lu kagak gawe.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa? Bener ini rumahnya Ibu Pertiwi?
Iya. Kamu siapa? Saya Rojak, Bu, sales motor. Bu Pertiwinya ada? Kamu ada keperluan apa dengan
Anak saya. Saya disuruh kemari sama Ibu Pertiwi. Dia katanya mau ngambil motor baru, Bu. Dia itu motornya.
Udah ada dua, kenapa mau beli lagi? Waduh, kalau itu saya nggak tahu, Bu. Ibu Pertiwinya ada? Nggak ada.
tis cemenin gua cemenin apa beh tested apa milik ulang tahun
Wangi ya, Tis?
Selamat pagi, Pak.
Ada yang bisa saya bantu?
Bapak ini mau beli kue ulang tahun.
Mau pilih yang mana?
Bentar ya, saya ambil dulu.
Ya, Bapak mau pilih yang mana? Iya.
Terserah Babe aja atuh.
Kan Babeh yang mau beli.
Yang ini cakep banget, Tis.
Ini berapaan?
Kalau itu 175.000, Pak.
Gak apa-apa, yang ini aja ya.
Oh iya, boleh, Pak.
Nama cucunya siapa ya, Pak?
Jadi, Babe mau ngasih kue ulang tahunnya buat Neng Ineke.
Inekenya ulang tahun yang keberapa, Pak?

Heh, Din, ngapain lu?
Nih, makan siang lu ketinggalan.
Udin jalan dulu nya.
Ngapain lu ngeliatin pintu rumahnya Ani?
Udin kagak sengaja, Nya.
Kalau lu kangen sama.
Ani.